Di aplikasi RCTI Plus, ngapain aja bisa. Ini kan anak-anak kamu. Ah, iya bos. Gini, daripada bos ditemani sama satu cewek, mendingan dua sekaligus. Gimana, setuju kan? Biar 11. Kalau dia kayak gini, saya nggak mau. Saya butuh perawan. Saya bayar kamu supaya saya
Nanti pesanan bos nyusul.
Bos, buru mana buru-buru amat sih?
Mau nyari barang ya?
Tuh ada tuh anak saya.
Saya nggak butuh sama cewek yang kayak gitu.
Ah, bos belum coba aja kali.
Bagus. Dia nyari perawan.
Berarti aku bisa menjual kegadisan si Suci. Eh.
Gimana kalau besok?
Soalnya dia masih grace.
Berapapun bayarannya akan saya bayar.
Yang penting dia perawan.
kalau ada yang nggak bayar
Besok calling saya ya.
Pak, siapa lagi yang mau Bapak jual?
Hei, kamu jangan ikut campur urusan orang tua.
Sekarang jual kamu itu susah.
Walaupun ada yang mau, tapi bayarnya murah.
Dasar suami.
Bejat! Orang tua bejat!
Kamu jangan ikut campur.
Yana itu anak.
Pak, darah dagingku. Sampai kapan
Ikut menikmati kekayaan kita.
Ngerti nggak? Kalau

Sini. Dasar suami gak punya hati. Pikiranmu
Sudah kayak binatang. Pak, siapa lagi yang mau Bapak jual? Siapa?
Suci. Dia akan menjadi pengganti kamu.
Papa jahat. Papa jahat. Papa nggak boleh menjerumuskan Suci.
Suci itu anak baik-baik, Pak. Suci itu anak soleha. Siap.
Siapa yang akan menjerumuskan dia? Siapa? Hah?
Orang Suci mau sendiri kok. Bapak kan nawarin dia baik-baik.
Dan dia udah nerima uang mukanya.
Ah.

Ya.

Bapak berbuat seperti ini demi kamu, demi kalian.
Ngerti nggak kamu? Dasar suami bejat!
Ajar. Kalau kamu macam-macam, akan
Usir dari sini.
Ikhlaskan saja bapakmu, Nak.
Suatu saat dia pasti akan menanggung akibatnya.
Ibu diperlakukan seperti ini.
Ibu udah sakit.
Tambah lagi disakitin sama bapak.
Yana nggak mau maafin Bapak.
Bapak udah menjual Yana.
Bapak udah mengotori hidup Yana.
Yana udah nggak tahan.
Pergi aja.
Jangan pergi, Nak.
Gak akan menyelesaikan masalah.
Hidup kita damai.
Rumah kita udah bagus.
Hidup kita udah kaya.
Tapi hidup kayak di neraka, Bu.
Begitulah kalau uang nggak halal, Nak.
Semua itu pasti ada akhirnya.
Justru ibu kepikiran Iis.
Kenapa ia jadi berubah?
Dia selalu ngikutin Bapak.
Mau jadi ciblek.
Kalian itu pada kurang kerjaan ya.
Ibu mau bicara.
Kamu nggak boleh begitu.
Kalau ibu yang menghidupi kita.
Hidup dari uangku.
Kamu tuh cuma numpang di sini.
Rumah ini kan dibangun dari uangku.
Ya Ciblek, cuma sekali.
Terus ngaku.
Kurang ajar kamu, Is. Udah beberapa kali Tante.
Apa? Kamu.
kamu juga apa
Kamu apa Sis? Hah?
Kalau sampai terjadi apa-apa sama si Lilis.
Si Situ yang nyari duit.
Pak, Iis yang keterlaluan. Udah diam.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama si Is.
Kalian berdua akan diusir dari sini.
Tenang, Bos. Kelihatannya udah nggak sabar nih. Saya sudah bayar.
Mana? Saya lihat dulu dong ceweknya.
Yana, Yes, sini. Sini, sini, sini. Ayo, cepat. Ayo, Bos.
Gini, daripada bos ditemenin sama satu cewek.
Mendingan dua sekaligus.
Gimana, setuju kan?
Kalau dia kayak gini, saya nggak mau.
Saya butuh perawan.
Nanti pesanan bos nyusul.
Enggak.
Saya nggak butuh pemanasan.
Kalau aku nggak bisa ngasih perawan.
Aku harus mencari Suci.
Aku harus bisa membawa Suci ke sini. Hei.
Jangan bengong dong.
Ya, Bos, baik.
Cari pesan bos sekarang ya.
Masuk sana. Udah.
Bos tunggu di sini.
Pasti mau belajar di tempat Yana ya?
Tiananya ada di rumah kan?
Mendingan kamu dibonceng aja.
Yuk, biar cepet nyampe.
Enggak, nggak usah.
Biar saya jalan kaki aja.
Alah, udah, nggak usah takut.
Lagian di rumah saya itu.
Udah ada Om Jarod.